Saya mah mau nginep di rumah Acil.
Jangan banyak ngomong, ayo jalan.
Pindah sekalian aja tuh, Pak.
Iya, daripada tiap hari mundar mandir.
Mataharinya mah udah nyur begitu, maksa.
Bebeb pasti terkesima, pasti kagum.
Dengan lagu ciptaanku sendiri.
Gue harus biasain diri nih.
Gak mungkin kan ibu terus yang nyapuin.
Ini kecelakaan lu.
Kok 2000 sih, Om?
Gue mau ngasih lo 1.000.
Udah sana pergi.
Di kampung Ben.
Kecil-kecil udah ngamen.
Mau jadi apa besarnya?
Sebenarnya kalau harus nginep.
Tapi Acil maksa nyuruh nginep.
Minta temenin katanya.
Ya bagus atuh.
Ya tapi kagak usah bawa baju sebanyak itu juga kali, Pak.
Buat persediaan, Bu.
Masa ganti baju aja harus pulang ke rumah?
Bolak-balik atuh, Bu, kayak gitu mah.
Kenapa nggak dinaikin motor?
Kan udah bisa.
Kalau kagak ditaikin?
Bawa keliling Jakarta, Pak Komar.
Motornya aja nggak komplain.
Kenapa kalian yang komplain?

Ya jangan.
Pindah sekalian aja tuh, Pak.
Iya, daripada tiap hari mundar mandir.
Mataharinya mah udah nyur begitu.
kita juga m bkelang di alam kecilhhh
Iya. Jadi kamu kerja di tempat mereka.
Nanti kamu digaji dari mereka dan kamu juga digaji dari saya.
Istrinya teman dekat saya.
Kamu lapor sama saya setiap hari.
Dan kamu lapor sama saya setiap kejadian yang terjadi di rumah itu.
Jauh aku mencarimu, semua jalan telah aku lalui.
Langkah kaki terseok-seok untuk mencari cinta.
Sejati. Pencarianku usai ketika aku menemukan dirimu.
Bebek, bukalah pintu hatimu.
Bukalah pintu kamarmu.
Biarkan cintaku bersemayam di dalam dirimu.
Agar cinta ini bersemi juga untuk selamanya.
Tanski kenapa ada di dalam ya?
Loh.
Ada apa?
Bu? Nggak ada.
Anu cuman.

Tadi di dalam.
Bu.
Itu tadi laki lu bacain puisi bakal lu.
Disangkanya Acil ada di kamar.
Gak taunya ibu yang keluar.
Kasian kan tuh, laki lu jadi malu.
Ada apa ini?
Jadi gini, Pak.
Tadi Warno bacain puisi depan kamar Acil.
Dikira Acil di dalam.
Lucunya di mana ya?
Tahu-tahu udah di dalam rumah.
Nginep terus tiap malam.
Apa toh iki?
Pokoknya Bu Ratih mah tenang aja.
Kagak usah khawatir dah.
Yang penting Bu Rati berdoa.
Kalau nanti di tingkat pertama kita kalah.
Berdoa lagi aja.
Nanti saya bantuin doanya.
Iya Pak, makasih.
Katanya cantiknya sejak lahir.
Telepon malam-malam nomor gak dikenal.
Yang mau genit-genitan sama mami.
Kamu pakai nomor siapa?